Saja Tatang yang mengambil motor itu. Nah, sekarang motor itu disimpan di jalanan, dilihat orang, dicuri, diambil.
Kabur. Kalian enak, ruginya cuma tidak pakai motor. Besok-besok kalau ke mana-mana bisa jalan kaki. Tapi saya
Ketua RW Ciraos akan malu seumur hidup sama Pak Kades.
Karena tidak bisa memegang amanah.
Terus saya mesti ganti.
Dua motor, puluhan juta.
Tidak mau saya.
Tapi saya tidak mau rugi.
Gak usah takut, Kang.
Ini permainan konspirasi global untuk memecah kita dan Pak Ustadz RW.
Barusan Paps SMS aku.
Paps SMS katanya titip salam buat Moms.
Nggak ngajakin aku buat pulang kok.
Yuk.
gue mau bikin

Tidak.
Ada Pak Kamtip. Saya rasa.
Susah kalau dia mendorong.

Sini kan mesti.
kan besinya teh tidak hidup
Warahmatullahi wabarakatuh.
Ngapain kamu ke sini?
Kenapa bawa gerobak cilok?
Saya makan jualan cilok.
Cilok kamu nggak ada?
Sudah habis, Pak Kantip.
Itu teh si Encuy.
Cius, mioyeng.
Hatur nuhun, Pak Kamtib.
Warahmatullahi wabarakatuh.
Gak ada yang pernah bisa tahu apa isi kepalanya dia.
Ayo, kita cari tempat lain.

apaan beach nusopeng
bagaimana perubahan itu